Menyikapi adanya perselisihan antara Kasat Sabhara Agus Hendro Trisusetyo dan Kepala
Polres Blitar Ahmad Fanani Eko, Polda Jawa Timur telah melakukan mediasi terhadap keduanya. Kabid.
Humas Polda Jawa Timur menyatakan perselisihan keduanya terjadi karena adanya kesalahpahaman.
Selain melakukan mediasi melalui Biro SDM, Polda Jawa Timur akan mengadakan konseling dan pembinaan.
Terhadap AKP Agus Hendro Trisusetyo yang ingin mundur dari Polri. Itu yang bersangkutan dalam kondisi
Labil atau emosional. Kemudian untuk keberlanjutannya tentunya ini salah satu ya untuk.
Kasat Sabhara sejauh ini akan dilakukan penyegaran sementara di Polda Jawa Timur.
Saya mohon maaf, saya terpaksa saya mengundurkan diri.
Percayalah, kita masih bisa. Sebelumnya, Kasat Sabhara Polres Blitar AKP Agus Hendro Trisusetyo menyatakan mengundurkan diri dari
Kepolisian karena arogansi Kepala Polres Blitar, AKBP Ahmad Fanani. Sikap arogan tersebut kerap
Ditunjukkan saat marah dengan memaki anggota Sabhara. Selain mengundurkan diri, Kasat Sabhara
Polres Blitar melaporkan adanya pembiaran, antara lain kasus sabung ayam dan tambang pasir yang
Merusak jalan desa.
Setiap beliaunya marah, ada yang nggak cocok, itu maki-makian kasar itu sering disampaikan. Mohon maaf.
Kadang sampai nyebut-nyebut binatang, bajingan, dan lain-lain. Yang terakhir, saya sama saya sebenarnya.
Nggak separah itu, hanya mengatakan bencong, tidak berguna, banci, lemah, dan lain-lain. Ditemui di tempat
Terpisah, Kepala Polres Blitar Ahmad Fanani menyebut kasus ini berawal dari tegurannya kepada anggota Sabhara yang berambut panjang.
Dengan menyebut bencong karena dianggap tidak etis. Selain itu, Ahmad Fanani sekaligus menegur kasatnya Agus Hendro.
Yang bersangkutan tidak terima dengan teguran saya. Sehingga pada saat pelaksanaan operasi justisi,
Besoknya dia tidak melaksanakan kegiatan tersebut dan hari Senin yang bersangkutan tidak masuk.
Dinas sampai hari ini. Padahal yang bersangkutan adalah selaku Kasatgas preventif di dalam operasi.
Sementara itu, menanggapi kasus dugaan pembiaran sabung ayam dan tambang pasir yang dilaporkan oleh
Kasat Sabhara Polres Blitar, Polda Jawa Timur mengatakan akan mendalami kebenarannya. Tim Liputan CNN Indonesia.